Dede diterusin dulu sendiri ya, ditulis di buku tulisnya ya.
Tapi kan Rum lagi ngajar.
Sebentar aja, Rom.
Ya Allah.
Hei, kurang ajar lo. Main bola.
Sembarangan ke depan.
Gua deh. Lu sih Don, tendang gitu, kena orang jadinya. Udah.
Dek, jangan main.
Salah-salahan. Ini main.
Jalanan di gang, harusnya main bola di lapangan, akhirnya kena kepala abang tuh.
Eh, lu tahu gak nih, yang namanya kepala ini tiap tahun dipitrain.
Tiap malam takbiran tuh orang-orang bayar fitrah buat fitrahin pale orang, tau gak?
Udah Bar, timbang anak kecil ini masih aja lu salahin, kayak lu aja mau gedein.
Wak, bolanya sini dong, Wak.
Dek, daripada main bola, ntar bolanya kena sama abang yang ini, ntar bolanya dibelek.
Mendingan sekarang ikut pesantren kilat aja yuk di tempatnya Haji Sulam, gratis.
Nggak mau, Om. Kita maunya main bola. Bola, Om. Nggak enak.
Udah, lu mainnya jangan di gang ya, di lapangan mau bolanya.
Terserah kita dong Om, mau main di mana aja.
Bubar, bubar, bubar.
Besok-besok lo, bola lo gue ganti lo mau duren.
Diajak ke pesantren malah didemen main bola, Dar.
Ya kita juga dulu begitu, Bar, kayak dia.
Lam, ini sebenarnya promosi pesantren kilat kita ini udah nyebar belum sih?
Udah, Cing. Sobari sama Badar tuh yang bantu Mang Ojo nyebarin brosurnya.
Bahkan juga dari mulut ke mulut juga nyampe.
Nih di kampung kita nih ya sebenarnya sih nah jarum jatuh aja udah pasti tuh kedengeran warga.
Apalagi ini pesantren kilat, ya pasti nyampenya keluar.

Belum ada yang daftar di sini.

belom ada yang daftar disini
Belum ada yang daftar juga. Lu kagak usah nungguin calon santrinya.
Kalau aja mereka datang mendadak gitu langsung daftar, langsung belajar.
Gitu ya, Pok?
Kecuali kalau lu mau daftar jadi security.
Boleh-boleh aja lu tungguin di sini berdua.
Emangnya emak nggak mau nunggu ini kedatangan calon santri?
Biarin dia juga nggak usah ngoyo sampai keliling ke kampung-kampung buat nyariin santrian.
Ya pan supaya dapat santrinya banyak, Pok.
Ya alhamdulillah kalau dapat santri yang banyak.
Tapi umpamanya nih kagak ada yang daftar juga gue sih ikhlas, ikhlas.
Cuma beberapa, cuma sedikit aja misalnya.
Ya, pesantren ini tetap aja jalan.
Babe ngapain sih, Be? Ngajak-ngajak ke dealer mobil mewah kayak gini.
Ini kan mobil-mobil build up.
Bikin ngiler aja deh, heran.
Babe sengaja ngebawa ibu ke sini karena Babe pengen nyenengin ibu.
Yang bener tumben.
Masa Babe bohong sama istri tercinta, tersayang, terkasih?
Kan ibu ulang tahunnya udah sebulan lewat.
Beneran mau ngasih?
Bu, Ibu tinggal lihat mobil-mobil yang mana yang Ibu suka.
Ah.
Pokoknya Babe ngajak ibu ke sini karena ada satu momen penting.
Ingat, ibu juga harus memberikan kesenangan sama Babe.
Ibu mesti ngerestuin hubungan Rumana sama Ramadi.
Dugaan ibu bener deh, nggak salah lagi.
Babe yakin ibu pasti suka sama mobil mewah.
Dan Babe juga yakin, Ibu juga suka sama Rumana.
Yang ibu nggak suka kan cuman orang tuanya, Haji Muhyiddin sama bininya.
Yang ibu anggap pengeretan itu.
Tapi ya juga sih.
Yang ibu gak suka kan orang tuanya.
Anaknya tuh mobil bagus amat lagi.
Rumana sendiri mengakui kalau Abah dan Uminya memang suka ngomongin orang.
Dan suka bergunjing tentang kejelekan orang lain.
Kalau ditemuin lagi sama ibu, pasti bakal nggak klop lagi.
Apalagi ibu sangat nggak setuju buat besanan sama mereka.
Jadi.
Pusing gue.
Bengong aja sih, Di. Bu.
Urusan sama ibu lu udah beres.
Soal lampu merah ibu lu.
Bentar lagi insya Allah jadi lampu hijau.
Babe udah atur.
baba udah atur
udega babe ganti
Lampu mobil.
Babe lo udah bujuk ibu.
Ya, dia berhasil nyakinin ibu kalau hubungan lo tuh sama Rumana.
Jadi maksudnya Babe sama Ibu udah setuju nih.
Kalau Rahmadi nikahin Rum.
Tapi pakai satu syarat.
Lu bisa ngejamin kalau Rumana itu.
Tidak seperti kedua orang tuanya.
Insya Allah, Bu.
Insya Allah, Be.
Dan ingat pesan Mbak Be.
Jangan sekali-kali lu keluar dari partai.
Berhenti jadi anggota dewan.
Adik-adik diterusin dulu sendiri.
Ditulis di buku tulisnya ya.
Tapi kan Rum lagi ngajar.
Sebentar aja, Rum.
Maaf ya adik-adik.
Yaudah cepetan deh.
Rum, abang sengaja milih tempat ini.
Untuk ngomongin masalah ini sama kamu.
Di tempat yang sederhana ini, Rum.
Sebagaimana abang selalu berharap.
Untuk bisa mencintai kamu dengan sederhana.
Dari lubuk hati abang yang paling dalam.
Langsung ke intinya aja deh, Bang.
Kalau selama ini.
Kamu berpikir abang menggunakan uang.
Untuk bisa ngedeketin kamu.
Abang betul-betul minta maaf sama kamu.
Abang sama sekali nggak punya niat.
Untuk membeli kamu.
Dengan cinta yang tulus.
Dan niat karena Allah.
Abang ingin.
Meminang kamu sebagai istri abang.
Kedua orang tua abang sudah merestui hubungan kita, Rum.